Sebenarnya aku mau banget ikut acara itu.
Seharusnya kamu berada di samping aku.
Ikut mendoakan anak kita.
duduk sini dek
Ini mah nyarinya susah.
Ayo cepetan kita pulang sebelum Manik lihat.
Ke mana ya mereka?
Ngilang gitu aja.
Aku tadi sengaja bawa masker dan kacamata.
Buat jaga-jaga agar gak ada yang kenalin aku.
Tapi aku juga deg-degan.
Takut Andi ngenalin.
Emangnya ada masalah apa?
Perempuan ini siapa, Mas?
Lu itu udah punya istri, Mas.
Lu gak sepantasnya.
Pantasnya selingkuh kayak gini.
Apalagi sampai hamil kayak begini dia.
Siapa sih dia?
Lu jadi orang itu jangan pulang aja.
Dini bukan selingkuhan gue.
Dia cuma temen gue, gak lebih.
Dan buat lo.
Dia udah punya istri.
Aku udah gak sanggup sembunyi dari.
Andi.
kamu yang sabar ya

Pasti dia mau curhat hatinya yang sedang hancur.
Melihat Riri hamil besar sebelum dia sentuh.
Mungkin dia juga sadar.
Kalau Haris yang menghamili Riri.
Mungkin ini komunikasinya yang terakhir denganku.
Kamu di mana sekarang?
Ya, aku masih di mall nih, Tan.
Tadi aku udah ketemu sama Mas Haris.
Dan aku udah tegur dia juga kok.
Kamu udah ketemu sama perempuan itu?
Itu dia, aku tadi nggak sempat nanya namanya siapa.
Kenapa Andi gak ngenalin Riri ya?
Aku juga gak lihat mukanya kayak gimana.
Soalnya dia pakai.
Pakai masker, udah gitu pakai kacamata.
Sempet aku pengen buka.
Cuma dicegah sama Mas Haris.
Itu perempuan licin sekali.
Dia lolos lagi dari rencanaku.
Tapi aku nggak mungkin ngasih tahu ke Andi.
Kalau perempuan itu adalah Riri.
Ya semoga aja.
Habis kejadian ini.
Mas Haris itu sadar ya.
Dan mulai perhatiin kamu sebagai istrinya yang sah.

Dari siang, Mak.
Aku teriak-teriak minta tolong.
Gak ada yang denger aku.
Makanya lu dengerin ya.
Lu jangan maksain diri banget.
Lu jangan maksain diri.
Tenang, tenang aja dulu ya.
Lo sembuh lo boleh bergerak.
Mau ke mana kek?
Mau ke mana kek.
Kalau begini apa?
Repot semuanya, Neng.
Jadi begini kan sakit badan lu. Ayo.
Pelan-pelan, Neng ya, pelan-pelan ya, Neng.
Pelan pelan aja, pelan pelan.
Awas palanya.
Tadi mah gak jadi nginep.
Di rumahnya Pak Arya.
Ya Allah, badannya panas banget nih.
Apa besok gua kagak usah masuk kerja aja apa ya?
Ayah kagak tega.
Ninggalin dia sendirian.
Mak telepon dulu.
terima kasih ya
Kayaknya besok emak kagak masuk kerja ini bagaimana ya?
Ya, jadi Mama mau izin gak masuk besok?
Padahal kita lagi sibuk-sibuknya loh, besok kan acara 7 bulanan aku.
Iya non, sebenarnya mama kagak enak.
Jujur aja dah, kagak enak.
Kagak masuk kerja.
Cuman bagaimana ya?
Terus sekarang badannya demam tinggi.
Hah?

hah sakit apa

hah sakit apa

hah sakit apa

emak besok libur aja ya
Makasih non ya.
Dia pasti pengen hadir hari ini.
Tapi mama papa sama sekali nggak mengizinkan.
Walaupun dia nggak bisa hadir.
Tapi dia harus tahu.
Gimana suasana hari ini?
Sebenarnya aku mau banget ikut acara itu.
Seharusnya kamu berada di samping aku.
Ikut mendoakan anak kita.
Duduk sini, Dek.